Loh, kenapa jadi berantakan kayak gini?
Kayaknya tadi udah aku bersihin deh semuanya.
Lebih disiplin daripada kamu. Terus gaji saya gimana, Pak? Nggak usah ngomongin masalah gaji di sini. Kasbon kamu itu udah berapa? Hah? Meka, ternyata kamu kerja di sini ya?
Soalnya aku itu kemarin sempat datang ke sini.
Tapi kok kita bisa gak ketemu ya?
Apa jangan-jangan mungkin kamu udah pulang?
Atau belum datang?
Belum datang aku.
Kamu langsung kerja ya?
Kamu tunggu di sana ya.
Aku mau ganti baju dulu.
Ngapain masih di sini?

Oh, jadi cewek itu yang ngerebut kerjaan gua.
Awas aja, gue bakal bikin dia tersingkir dari sini.
Kamu sengaja menyimpan anakku sekian lama.
Dan baru membukanya sekarang untuk menghancurkan rumah tanggaku dengan Ayu.
Aku nggak akan biarkan kamu menang.
Akhirnya Meka datang juga.
Kayaknya kita jodoh deh.
Aku lagi kangen kamu.
Aku tuh sebenarnya ke sini karena barengan sama Meka.
Aku ikut sama dia.
Lagi pula aku juga nggak tahu kalau misalkan kalian lagi latihan di sini.
Mau main lagi kagak?
Bidadari, doain aku ya biar menang.
Soalnya doa kamu berarti banget buat aku.
Bim! Lihat apa sih lu?
Kagak fokus dari tadi.
Ya udah sana.
Jaga gawangnya yang bener.
Kenapa aku harus nyamperin Bimo ya?
Kan udah ada Medina.
Pokoknya gue harus bisa bikin dia nih gak bisa balik lagi ke sini nih.
Gara-gara dia pekerjaan gue hilang.
Kenapa jadi berantakan kayak gini?
Kayaknya tadi udah aku bersihin deh semuanya.
Ini baru permulaan.
Bentar lagi, gue bakal kerjain lebih dari itu.
Aku obatin ya.
Udah, gak apa-apa.
Udah baikan kok.
Kamu ada masalah?
Apa aku harus cerita sama Bimo ya?
Tapi ini kan masalah keluarga aku.
Masa harus aku ceritain ke Bimo?
Ya udah kalau kamu nggak mau cerita nggak apa-apa.
Bimo ngambil kesempatan.
Aduh.
Semua gara-gara lu, Justin. Kalau jaga gawang yang bener dong.
Awas lu ya kalau kebobolan lagi. Iya, maaf.
Oh my God, pedih hati ini, sakit rasanya. Gimana bisa konsentrasi sama pertandingan?
Tadi katanya Dina mau curhat sama aku. Tapi sekarang dia mungkin udah curhat sama Bimo. Aku.
Harap Medina gak sedih lagi.